Sehingga masyarakat saat ini sudah mulai aware dengan virus corona yang semakin hari ini semakin bertambah.
Nah, itu salah satunya ada di beberapa keluarga yang agak jauh sih tapi.
Dan dia butuh musuh untuk menjustifikasi posisi politiknya bahwa dia ini bisa jadi pelindungnya Israel.
Alasan lah kenapa kita masih disehatkan, masih diberikan daya sampai sekarang.
Inisiasi dari sosok rohani sebagai rumah produksi olahan tanaman obat dan juga pesanan makanan ringan.